Ayo, siapa yang menebak kalau yang ada di dalam bungkus ini adalah buah anggur?
Anda salah pemirsa.
Benda bulat berwarna ungu ini adalah ubi.
Identik dengan rasa yang manis dan teksturnya yang lembut.
Di Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Tepung yang terbuat dari ubi dicampur dengan tepung tapioca.
Untuk diolah menjadi cimol berwarna ungu.
Yang memiliki rasa gurih dan bertekstur kenyal.
Menurut Risa Imelda,
Ide membuat cimol berwarna ungu yang mengandung ubi.
Datang dari minuman taro yang mulai hits sejak tahun 2018 di Indonesia.
Pertama, campur tepung tapioka dengan tepung ubi.
Kemudian tambahkan air panas.
Setelah itu, adonan dimasukkan ke dalam mesin khusus.
Untuk diberikan isian keju mozzarella.
Kukus adonan selama 3 hingga 5 menit.
Maka cimol ubi ungu sudah siap untuk langsung dikemas.
Meski masih tergolong baru,
Risa berharap cimol ubi ungu bisa disukai masyarakat.
Terutama para pecinta makanan berbahan dasar aci.
Cimol ubi ungu tuh nggak aneh loh rasanya.
Malah unik dan kasih.
Warna yang baru di dunia percimolan peracian.
Kayak gitu, gak selalu micin gitu.
Selain bisa dipesan dalam bentuk beku,
Masyarakat juga bisa mengonsumsi cimol ubi ungu.
Yang berada di Cicalengka, Kabupaten Bandung.
Serta Jatinangor, Kabupaten Sumedang.
Karena pedas jadi suka gitu.
Saya pun penasaran.
Ingin mencoba cimol ubi ungu langsung di tempatnya.
Meskipun judulnya ubi,
Tapi rasanya tetap gurih.
Karena yang dominan adalah rasa kejunya.
Tapi bau-bau ubinya tetap kecium.
Dari Kabupaten Bandung, kita menyeberang ke daerah Cimahi.
Di sini juga terdapat makanan berbahan ubi yang sedang hits.
Di daerah Cihanjuang, yakni bola ubi lumer.
Sang pemilik gerai bola ubi lumer Nabila Hani Anjaina bercerita,
Idenya membuat makanan ini datang dari kegemaran ibunya.
Membeli bola ubi di Kota Bandung.
Namun, Nabila memilih untuk mengkreasikannya dengan bentuk yang lebih kecil.
Serta ditambah berbagai macam pilihan topping.
Salah satu ciri khas bola ubi lumer.
Yakni terdapat bola ubi ungu yang menjadi favorit para konsumen.
Meski.
Untuk mendapat bahan bakunya lebih sulit.
Cara pengolahan ubi ungu dan ubi kuning tetap sama.
Untuk ubi ungu sendiri lebih susah sih, Mas.
Karena jarang ada yang pakai juga kan.
Jadi harus nyari-nyari banget di pasar.
Saya pun langsung mencoba membandingkan antara ubi ungu dan ubi kuning.
Yang dibuat menjadi bola ubi dengan topping tiramisu dan red velvet.
Yang ungu ini wanginya lebih terasa.
Dan rasanya agak sedikit berbeda.
Punya cita rasa khas. Dan wanginya juga beda.
Tapi enak dua-duanya.
Satu hal yang menarik.
Konsumen yang datang untuk membeli bola ubi lumer rata-rata.
Adalah anak muda yang melihat promosinya melalui sosial media.
Ini baru pertama kali.
Tahu ini dari mana?
Pengusaha Cimol Mahmud maupun Bola Ubilumer berharap.
Produk mereka suatu saat bisa menjadi komoditas ekspor.
Yang lebih memiliki nilai tambah. Tim Liputan CNN Indonesia, Jawa Barat.